Putih. Kamu satu sekolah sama dia? Iya Om, aku tahu kalau si Boy.
Sampai ketemu ya Mama Bebe.
Kayak ABG aja malu tau ah.
Akhirnya papa gak marah lagi.
Mana ada biaya lain-lain jumlahnya 5 miliar.
Saya tidak tahu menahu.
Itu Ibu Adriana yang memasukkan laporannya.
Ya sudah, saya akan tanya dia.
Aku pulang duluan ya, Mas, karena aku mau lihat.
Aku mau lihat keadaan Reva di rumah.
Takutnya tiba-tiba Boy datang. Oke, Mas?
Oke, tapi sebentar.
Mas mau tanya sesuatu sama kamu.
Mas, mau nanya apaan sih?
Tadi Mas baca laporan keuangan.
Dan di laporan keuangan ada item pengeluaran lain-lain.
Jumlahnya mencapai 5 miliar.
Dan itu kamu yang memasukkan data itu.
Waduh, itu kan duit yang gue pakai buat bantuin Marisa bayar tuntutan modal iklannya.
Mas butuh penjelasan kamu.
Bentar, Mas, aku lagi mikir.
Buat apa ya? Kok aku lupa ya?
Adriana, 5 miliar kamu pakai dan kamu lupa.
Oh iya, aku ingat. Itu untuk bayar tuntutan karena aku dituntut oleh klien aku, Tante Marisa.
Iya, karena aku udah menyalahkan kontrak yang udah dibuat, tapi aku melanggarnya, jadi aku kena denda gitu deh, Mas.
Mas tahu kan?
Kalau Mas nggak suka banget sama Boy.
Jadi waktu itu aku ada pemotretan sama Boy yang Mas tungguin, yang Mas temenin.
Dan itu kontraknya ada beberapa kali foto bareng lagi sama Boy.
Dan Mas mau aku foto terus sama Boy.
Dan itu bukan hanya 3 kali, ada lebih dari 3 kali.
Jadi aku mengundurkan diri karena aku menghargai Mas sebagai suami aku.
Aku tahu Mas gak suka sama Boy.
Dan aku juga gak suka kalau Boy deket-deket sama Reva anak kita.
Mas masih marah?
Ya udah, nggak apa-apa. Mas juga memang gak suka sama si Boy.
Iya, aku ngelakuin itu semua buat keluarga kita supaya aman.
Aku udah boleh pulang?
Tuh anak udah ngerjain gua.
Dia yang nantangin, dia yang mangkir.
Pakai alasan banyak urusan.
Tuh anak emang nyusahin gua.
Gue harus bikin dia gak macem macem lagi sama gue.
Loh, itu bodyguardnya Reva kenapa, Angel?
Kok tiba-tiba jatuh sendiri sih?
Duh, terus gimana nih, Angel?
Lo pura-pura lewat tuh depan dia, abis lo langsung tolongin dia.
Ya iyalah, siapa lagi?
ini orang tidur apa pingsan sih
Sorry, sorry. Tadi aku.
Kasih air biar Om sadar. Oh.
Saya tidak apa-apa. Om sakit.
Kamu temen satu sekolahnya Non Reva ya?
Iya Om, kita kan pernah ketemu.
Saya dikerjain si Suwe ku tupret itu.
Dia anak SMA Merah Putih.
Kamu satu sekolah sama dia?
Iya Om, aku tahu kalau si Boy.
Kamu kenal dia?
Kamu tahu rumahnya nggak?
Ih, emang Om berani ke rumahnya?
Ya beranilah, ngapain takut?
Emang dia harus saya kasih pelajaran.
Selain dia udah ganggu saya, ngerjain saya.
Dia juga udah mengganggu pekerjaan saya jagain Non Repa, Neng.
Oh, gini aja, biar saya minta nomor Om.
Tunggu sebentar ya.
Siapa tahu besok lusa butuh pengawal, saya siap, Neng.
Udah saya SMS-in tuh.
Oke, Neng, sudah masuk, Neng.
Kenapa kamu gak ikut aja ke rumah Boy, Neng?
Maksud saya, Neng antar saya ke rumah Boy.
Ih, gak mau.
Aku ntar malah kebawa-bawa lagi.
Lagian ya kalau aku ikut ke rumahnya.
Boy, ntar ketahuan siapa yang kasih alamatnya.
Oh, iya, betul juga, Neng.
Tuh ada taksi, Om.
Naik taksi aja deh.
Neng, makasih ya udah banyak nolongin saya.

jadi diani tobi internships nya
ya sekarang uncle revive dick

Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Nih, menurut gue mendingan lo aja yang sendiri ke rumah Boy.
Jadi biar lo kayak pahlawan gitu deh.
Ya, mendingan kita pulang sendiri aja. Kita pulang naik taksi aja gimana?
Iya juga ya.
Yaudah deh, gue duluan kalau gitu ya.
Sukses juga ya.
Kali ini lo bakal utang budi sama gue.
Ah, geus meunang sabaraha, Bah?
Recehan gitu duit eh. 800.
Wah, kurang.
130 iya mah.
Minjem dulu lah.
Ribu tah.
Ya, nih saya balikin berarti 70.
Dung, nuhun ya, saya pinjam dulu ya.
Bener ini nggak butuh?
Bener kan pas biar sejuta nggak bulat.
Ya. Ya.
Nuhun ya Madong.
ya makasih makasih makasih
Harus buru-buru ke kantor si madam.
Daripada nanti terkoceng deui.
Kepake lagi gimana?
Ah, meser di jalan ya, Bah.

Amplop juga kurang.
Tadi cukup cenah.
Ayo dong, jalan dulu ya.